Sejumlah siswa Sekolah Dasar Negeri 2 Ciawang, Tasikmalaya, Jawa Barat yang mengalami
Keracunan saat konsumsi jajanan pada Selasa siang membuat panik guru dan orang tua siswa.
Para siswa yang keracunan itu langsung dibawa menggunakan sepeda motor menuju Puskesmas.
Terdekat. Beberapa siswa lainnya ditangani petugas medis di ruang guru. Keracunan para siswa itu.
Diduga usai menyantap jajanan sekolah bernama Cikbul alias Ciki Ngebul. Jajanan ini seperti
Sereal susu disemprot nitrogen cair agar muncul efek dingin ekstrim. Korban pun mengalami mual,
Pusing, hingga muntah disertai perut begah usai menyantap jajanan itu. Putra Kasabiji, Bu. Makan apa? Ciki. Makanan yang kayak gimana?
Yang ngebul, ngebul. Sebanyak 21 orang siswa disinyalir.
Mengonsumsi cikbul ini. Sementara korban yang mendapatkan perawatan mencapai 7 orang.
6 orang siswa di Puskesmas Leuwisari dan satu siswa dirujuk ke Rumah Sakit Umum Daerah.
SMC Tasikmalaya. Kondisi pasien dalam keadaan stabil dengan selang infus di tangan.
Setelah kita konfirmasi tidak sampai darah ya. Jadi hanya muntah proyektil. Jadi.
Proyektil itu muntah yang memang sampai menyembur gitu ya. Estimasi satu hari perawatan.
Insya Allah itu sudah ada perbaikan. Jadi keluhan yang menonjol saat ini hanya keluhan perut kembung saja. Petugas.
Polsek Leuwisari mengamankan barang bukti berupa gerobak motor jualan cikbul, sereal.
Susu, dan bahan nitrogen cair. Sampel makanan akan diuji di laboratorium untuk mengetahui
Penyebab pasti keracunan. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.